Ada. Kenapa aku mimpi dia berulang kali? Bikin pusing aja. Apa bener? Aku terlalu kehilangan.
Ini. Mereka semua benar kok. Kalau memang Antoni masih hidup, pasti dia pulang ke rumah ini. Antoni udah pergi. Lu itu udah
Pergi, Ton. Itu udah pergi, Ton. Tara! Ini hadiah ulang tahun buat kalian. Ini buat kamu, Anthony, dan ini buat kamu, Alfa. Motor ya? Iya. Ini kan impian aku udah lama. Eyang, makasih ya.
Kamu kan juga dapat motor gede sama kayak punya Antoni.
Alva seneng kok, Eyang. Makasih.
Ah, jangan bohong kamu.
Bukannya gitu, Eyang.
Apa Eyang nggak terlalu boros beli dua motor sekaligus?
Kan mobil di sini banyak.
Alva bisa pakai satu persatu, gantian juga bisa.
Kalaupun harus naik motor, ya bisa gantiin sama Antoni.
Ya lebih bijaksana lagi kalau uangnya buat orang susah.
Bantu orang susah.
Alfa, yang ulang tahun kan kamu, bukan orang susah.
Jadi buat apa
Yang beli kado untuk orang susah, Alfa.
Ya sudahlah.
Kalau kamu memang benar-benar gak suka, susah-susah Eyang cari kado buat kamu.
Tapi kamu tanggapannya kok dingin seperti ini?
Kamu persis seperti eyang kakung kamu.
Yang dipikirin hanya orang lain terus.
Pa, ikut aku yuk.
Selamat ulang tahun ya, Kak.
Lu yang bikin semua ini, Ton?
Lu nggak bakalan bisa lega kalau ngerayain ulang tahun sendirian.
Makanya aku undang mereka.
Terus Eyang Ria gimana, Ton?
Kapan sih yang Ria gak pernah luluh dengan rayuan gue?
Lu tuh emang hebat, Ton.
Makasih ya, Ton.
Ya iya dong, Fa. Gue kan kembaran lu.
Tapi lo harus selalu ingat, Van.
Meskipun karakter kita beda, apa yang terjadi sama gue itu juga terjadi sama lo.
Sebaliknya juga, apa yang gue rasain, lu juga rasain.
makasih ya ton
Makasih ya, Ton.
selamat ulang tahun
Ya, Pak.
Tapi lo harus selalu ingat, Pak.
Meskipun karakter kita beda, apa yang terjadi sama gue, itu juga terjadi sama lo.
Sebaliknya juga, apa yang gue rasain, lu juga rasain.
Antoni masih hidup.
selamat ulang tahun
Lagi. Antoni pasti masih hidup.
antoni masih hidup

antoni pasti masih hidup
selamat ulang tahun
selamat ulang tahun
selamat ulang tahun
selamat ulang tahun
selamat ulang tahun